Oke, ini materi yang tadi tertunda. Kita membahas pertama adalah debat, perdebatan tentang debat.
Ini juga menjadi kontroversi ketika KPU batal memfasilitasi sosialisasi visi misi pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Keputusan tersebut diambil berdasarkan kesepakatan tim sukses kedua kandidat. Ketua KPU Arief Budiman mengatakan
Keputusan itu diambil karena belum ada kesepakatan antara kedua tim sukses soal sosok yang akan menyampaikan visi misi.
KPU mengaku kerepotan jika harus memfasilitasi hal-hal yang belum disepakati oleh tim sukses.
KPU pun membebaskan kedua tim untuk menyelenggarakan sosialisasi visi misi sendiri dari mulai waktu dan tempat tanpa campur tangan KPU.
Sebelumnya, tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf meminta agar pembacaan visi misi diwakilkan ke tim sukses.
Sementara Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi meminta agar visi misi disampaikan langsung oleh
Satu lagi yang menjadi kontroversi adalah pertanyaan debat yang diberikan terlebih dulu sebelum debat kepada pasangan calon.
Dari keterangan yang diterima oleh CNN Indonesia, menurut Komisioner KPU Pramono Tantowi memberikan kisi-kisi soal kepada pasangan calon.
Satu minggu sebelum debat untuk mengembalikan debat ke khitoh dengan memberikan soal sebelumnya, menurut KPU.
Maka gagasan yang disampaikan oleh pasangan calon bisa diuraikan dengan jelas dan utuh.
Oleh karenanya dikedepankan adalah penyampaian gagasannya, bukan pertunjukan atau show-nya.
Sementara itu Ketua KPU Arief Budiman menjelaskan pola debat tersebut berdasarkan kesepakatan tim sukses kedua pasangan calon.
Arief menjelaskan debat terbuka artinya setiap pasangan calon diberi waktu menjawab pertanyaan yang telah diberikan oleh panelis.
Sementara saat debat tertutup, setiap pasangan akan saling memberikan pertanyaan yang tidak diketahui oleh masing-masing pihak.
Debat itu nanti akan ada dua model lontaran pertanyaannya, ada yang terbuka.
Terbuka maksudnya pertanyaan itu sudah diserahkan duluan, gitu kan.
Tapi kan mereka tidak tahu apa yang akan ditanyakan.
Karena itu kan sebetulnya seperti bank soal gitu loh.
Ada 20 pertanyaan, padahal sebetulnya nanti yang akan ditanyakan kan cuma masing-masing mungkin hanya 3, gitu loh.
Karena ada tiga segmen.
Yang pertanyaan oleh moderator gitu kan.
Berarti nanti ada 3 untuk paslon 01, ada 3 untuk paslon 02.
Tapi tiga itu yang mana kan mereka juga tidak tahu.
Oke, debat kandidat saja sudah menjadi perdebatan di minggu pertama nih Bapak-bapak.
Ada dua hal yang paling tidak disoroti.
Yang pertama, tidak jadinya penyampaian visi misi.
Tadinya ada satu pihak mengatakan bahwa pihak calon nomor dua.
Kalau tidak salah menginginkan capres-capresnya yang kemudian menyampaikan visi misi.
Namun pasangan nomor urut 1 inginnya tim sukses.
Saja. Akhirnya itu dibatalkan oleh KPU ya, visi misi masing-masing aja sendiri-sendiri. Yang kedua, ini mengenai yang menjadi perdebatan lebih dalam lagi adalah.
Jadi kalau kita mau ujian dibocorin dulu katanya supaya katanya komisioner KPU supaya kembali ke kitoh.
Biar lebih siap sehingga publik mendapatkan jawaban yang lebih siap.
Mas Bambang, gimana melihat debat perdebatan di awal tahun ini soal debat perdana?
Ya, menurut saya ini jadi nggak mencapai tujuannya ya.
Tujuannya kan mau lihat.
Pasangan capres dan calon wapres ini mereka tahunya seberapa jauh.
Memang nggak mungkin seorang calon capres wapres itu tahu semuanya.
Tapi juga cara mereka untuk bilang nggak tahu itu juga punya nilai gitu loh.
Jadi kalau ini kan seolah olah KPU takut, wah nanti cawapresnya nggak bisa jawab soalnya.
Jadi disuruh ngafalin dulu.
Ini kan menurut saya agak menghina kita lah sebagai pemilih gitu ya.
Separah itu Bang Henry, Anda lihat?
Ya parah, makanya.
Kan bukannya kembali ke kito katanya.
Ingin apa namanya supaya perdebatannya substansi. Jadi.
Makanya Bud, ini kan akhirnya di publik mengatakan ini tahun baru tuh jadi baru tahun ini gitu.
Kalau melihat si KPU ini.
Makanya dari kemarin saya katakan KPU ini terlalu akomodatif.
Saya nggak tahu siapa yang mau diservis gitu ya.
Tapi maksud saya sebagai penyelenggara ya jalankan aja.
Rodanya ada di sini, jalankan ini.
Kalau para pesertanya nggak mau ikutin ya tinggalin gitu.
Tapi sekarang ini karena apalagi itu.
Jadi sekarang di publik ini mau debat atau mau lomba ngafal gitu kan.
Karena nanti kan pasti dijawab dulu tuh sama tim suksesnya kan.
Kalau pertanyaan ini jawabannya ini.
Sebetulnya mudah kok nebaknya.
Jadi maksud saya KPU tidak perlu terjebak untuk memberikan soal dulu.
Kan ini udah jelas sekarang ada 6 panelis.
Itu kan pasti setiap tim sukses itu akan mempelajari ini panelis.
Biasanya senangnya pertanyaannya kan seperti apa?
Mas Agus seperti apa.
Pak Margarito Kamis akan seperti apa.
Kalau semuanya itu dipelajari, maka mereka sudah bisa mempersiapkan tuh.
Kira-kira hasilnya tuh akan ini.
Saya setuju dengan Mas BHM, mereka ngomong nggak tahu itu juga seni gitu. Kita bisa lihat.
Nggak tahu itu juga show.
Tidak selalu berarti salah atau enggak.
Karena segala macam kan katanya sekarang kita ada hoax, ada pencitraan, ada sandiwara, ada drama.
Pada dasarnya kan itu semua sama, nggak ada yang asli kan.
Justru pada saat nggak tahu itulah.
Kita bisa melihat, oh ini asli. Gitu loh.
Kalau dari seni pertunjukan nih Mas Arswendo.
Anda lihat ada debat perdana nanti dengan sistem ini akan kehilangan rohnya atau akan seru?
Yang kehilangan ya semuanya kehilangan.
Tapi mereka kan model cari SIM itu, jadi sebelum ujian SIM itu kan dikasih soal dulu nih, berhentinya di sini. Nah,
Enggak menarik. Kenapa saya setuju Bung Henry tadi?
Kpu punya wewenang mestinya, punya rule menetapkan titik.
Kalau begini nggak usah ya udah nggak usah pakai debat-debatan.
Nggak salah langsung pilpres aja deh ini daripada.
Bukan, karena apa? Karena kita ketawa-ketawa aja gitu loh.
Hanya karena peraturan begini kemudian dipindahkan tadi komprominya akan terlalu banyak nanti.
Nanti sore apa pagi nyoblosnya ribut lagi. Nanti menghadap ke arah mana nyoblosnya ribut lagi.
Bangsa nggak jelas semuanya. Oke, jadi ini.
Kalau alasannya untuk publik gitu Mas BHM.
Publik akan jadi jauh lebih.
Justru menurut saya ini merugikan publik.
Karena kan ini sebetulnya ini kayak wawancara orang wawancara karyawan baru.
Kan masa nih karyawan barunya kasih kamu pelajari dulu ya soal ini, nanti saya akan tanya ini.
Kita itu kan mewawancara calon karyawan baru tidak hanya dari jawaban substantifnya.
Tapi kan ini kan semacam tempat untuk mengetahui karakter orang ini seperti apa.
Nggak cuma pengetahuan.
Saya bacakan penjelasan dari KPU ya, saya verbatimkan ya.
Dengan demikian yang dikedepankan adalah penyampaian gagasannya, bukan pertunjukan atau show-nya.
Lagi pula debat kandidat bukanlah acara kuis atau reality show yang penuh tebak-tebakan.
Karena bukan itu substansinya.
Toh yang lebih dibutuhkan pemilih adalah gagasannya.
Visi misinya bukan show-nya.
Nah, ini masalahnya kemudian diberitahukan.
Substansinya lebih dapat gitu.
Pengen dengar otentiknya juga.
Nanti Bud, ini saya tebak ya.
Begitu ada pertanyaan, misalnya.
Oh, pertanyaan tentang terorisme.
Pertanyaannya ternyata yang diambil, yang kecabut tuh nomor 3.
Maka semua kandidat kan akan melihat.
Wah, sibuk ngurusin kertasnya itu segala macam.
Dan itu sudah dipersiapkan semua.
Sudah persiapkan gitu.
Jadi nanti si kandidat tinggal baca aja gitu.
Jadi nggak enak gitu ngelihatnya.
Buat demokrasi, buat publik kan.
Publik ini kan demokrasi kan butuh jawaban yang lebih dalam.
Supaya kita tahu betul isi perut dan isi kepalanya para calon calon ini.
Bukannya ini bukannya menjadi lebih proper gitu Mas Arswendo?
Dia nggak ngerti bahwa televisi itu memang show, Bud.
Nggak ada televisi.
Dan saudara mau ke mana?
Karena memang itu tontonan.
Apakah itu namanya mimbar agama?
Apa pun namanya.
Olahraga.
Apakah sampai di kita ada jebret jebret dan apa pun juga yang dibikin.
Ini pertama kali kalau kata Bang Henry tadi tahun baru.
Ini baru tahun ini juga. Gitu.
Ini pertama kali debat juga.
Kita udah menyelenggarakan debat dari tahun.
Bukan, itu bagian dari gimmick-gimmick di mana mereka tampil di televisi.
Televisi ditentukan, ditemukan untuk begini.
Indera penciuman Anda melihat apa, Mas Ars?
Apa sih asbabunuzulnya nih KPU bisa?
Jadi dia didesak dari kiri, didesak dari kanan.
Cuma dari dua tempat itu yang.
Nah, ini Sangat.
Menurut anda terlalu akomodatif, akomodatif ke mana, Bang Henry?
Tapi yang jelas harusnya memang ini aturannya begini nih.
Aturannya di sini udah ikutin aja.
Ya, ginilah KPU itu terlalu berpihak pada kontestan, tidak pada publik.
Padahal dia harusnya berpihak pada publik.
Pada publik juga.
Iya, harusnya pada publik bukan pada kontestan.
Ini alasannya KPU untuk publik loh.
Sayangnya kita berusaha menghubungi KPU, namun hingga malam hari ini belum ada anggota KPU yang mau bergabung.
Maksud saya begini, Bud.
Yang paling mudah sebetulnya untuk mengakomodir supaya lebih murah lagi.
Itu jawabannya dibagikan langsung aja ke publik gitu, ditampilin.
Jadi nggak usah ada debat yang tertutup.
Apa yang terbuka, langsung tertutup.
Kalau perlu baca kertas gitu ya.
Inilah jawaban dari paslon-paslon itu. Kita langsung masuk ke debat tertutup.
Pak Prabowo ada pertanyaan untuk Pak Jokowi?
Pak Jokowi ada pertanyaan untuk Pak Prabowo.
Pasti itu yang ditunggu.
Itulah yang ditunggu nanti.
Apa sih yang paling ditunggu kalau kita bicara mengenai show, mengenai substansi, mengenai politik?
karena kita bisa menilai
Menilai kan publik ini bisa menilai.
Nah, kita punya catatan.
Apalagi ini kandidat.
Nah kan sesederhana itu aja.
Dialog seperti ini ya.
Saya nggak kirim pertanyaan dulu ke Mas Arswendo.
Tadi 2 jam sebelumnya.
Katanya juga nggak akan dibaca juga.
Enggak gini, kita kan ketika sendirian kita kan bisa klaim-klaim tertentu itu bisa kita.
Apakah benar sih selang itu dipakai 40 orang?
Ini contoh sederhananya ya.
Karena itu viral di masyarakat atau keluarga itu bagaimana.
Itu kan mereka bisa sama sama memberi jawaban.
Iya, asik tuh.
Mungkin maksudnya KPU baik gitu ya.
Tapi akan lebih baik lagi.
Jangan maksudnya aja dong.
Kalau maksudnya baik semua.
Mungkin maksudnya baik, tapi akan lebih baik lagi maksudnya jangan begitu.
Saya akan dipertajam ini ya.
Maksudnya baik, tapi baiknya jangan begitu, iya.
Supaya tahun barunya ini juga baru tahun ini.
Buat demokrasi Mas Bambang ini pertama kali nih. Ya, ini.
Kenapa sih, apa sih menurut anda di balik kepalanya KPU itu apa?
Belak KPU kalau menurut saya mereka takut disalahin aja sama
Mau ambil risiko, nggak mau ambil.
Now to take a risk.
Dan dia karena didesak dari kontestan A, kontestan B.
akhirnya yang didengar cuma dua ini aja
Ini aja.
Bukan publik yang nggak.
Yang didengar.
Padahal bayangin kita mau pilih presiden.
Kita kan pengen dapat sebanyak mungkin informasi presiden itu.
Bukan informasi yang dibikinin tim suksesnya.
Tapi informasi yang otentik.
Apakah dengan dibagikan soal suara, soal apa debatnya itu nanti menjadikan kualitas debatnya jadi lebih menurun?
Kita akan jawab itu usai jeda.
Kami akan segera kembali saat lagi.